Yang tentunya akan memeriahkan upacara pembukaan PON ke-20 di Papua kali ini.
Jadi orang yang datang kemudian mau pesan ukuran berapa, baru deh si tauconya dimasukkan ke botol misalkan.
Jadi yang jumlah yang melapor itu berdasarkan kalau kita ambil metodologi penelitian ya, itu nggak sampai 10% yang melapor.
Lu kurang, Cen ah. Tahu.
Maka mau tidak mau kita harus impor untuk saat ini.
Katakanlah 8 misalnya yang lolos ya.
Dan harus dimasukkan sebelum pukul 18 atau pukul 6 sore pada tanggal 11 Oktober.
Betul, tidak saja untuk kemudian kita.
Dengan adanya pekerjaan persiapan.
Jadi ya inisiatif suami saya juga itu asalnya. Ya.
Penerimaannya di Jawa Timur juga sangat kuat. Gitu.
Salah satu cara untuk mempertahankan pelanggan.
Simpan dalam lemari es, kue bisa awet selama 4 hari.
Meghan Markle begitu ya, yang diduga juga berkonflik dengan mendiang Ratu Elizabeth II.